Aku tanya, udah pindah. Ya, terus kamu ngapain ke situ? Aku penasaran aja kan kamu sering sering ceritain tentang Reina, makanya aku ke sana pengen tahu aja gitu.
Yaudah yuk kita mending makan di restoran aja yuk sayang. Daripada ngurusin Mbak Andin.
Kamu datang ke sini karena kamu mau jemput aku atau Rena?
Karena Rena. Dia sakit.
Apa aku gak layak dicintain sama kamu, Mas?
Sekali aja, Mas. Aku mau kamu bilang kalau kamu memang memperjuangkan aku. Aku ingin kamu buat aku percaya.
Kalau aku memang dicintai sama kamu, Mas.
Jadi kamu mau pulang apa enggak?
Kalau nggak mau pulang saya nggak maksa.
Yaudah kita pulang.
Dihapus air matanya.
Kalau kamu gak suka ngeliat perempuan nangis, jangan bikin nangis, Mas.
Ya, Mas Nino bilang kamu ketemu perempuan di Aglonema Residence.
Aku masih di dunia ini, melihatmu dari jauh bersama dia.
walau pasti kelihatan
Walau.
walau pasti kelihatan
walau pasti kelihatan
kamu tetap sayang
Terbakar cemburu.
Karena kamu harus mendengar apa yang saya ucapkan ke Michelle.
Tapi asal kamu tahu.
Saya dan Michelle itu tidak ada hubungan apa apa.
Jadi kamu gak usah mikir yang aneh-aneh.
Udah gak usah nangis.
Waalaikumsalam. Eh, ada mama tuh sama papa tuh.
Aku tadi panas tapi udah diobatin.
Diobatin sama Miss Kiki ya?
Ki, gimana panasnya Rena udah turun belum?
Kenapa Michelle ada di sini?
Rena udah mendingan kok.
Udah dikasih obat sama udah dikompres.
Makasih ya udah ngobatin Rena.
Uya, buka pintunya.